Ya, pemerintah memberlakukan kebijakan baru untuk menekan angka persebaran COVID-19, penerapan pembatasan kegiatan masyarakat atau yang disebut PPKM ini.
Menyasar kegiatan masyarakat secara terbatas dan berbasis pada kota dan kabupaten, bukan keseluruhan Provinsi Jawa dan Bali.
Lantas, apa yang membedakannya dengan kebijakan lain seperti PSBB? Kita akan lihat detailnya.
Ini kalau kita lihat yang pertama dari namanya saja, ini Jawa dan Bali.
Nah, ini maksudnya apa? Ini berarti cakupannya memang akan lebih luas karena akan diberlakukan secara serempak di dua pulau dan 7 provinsi.
Namun ini yang paling penting dan harus diingat bahwa kebijakan ini tidak diberlakukan merata ke semua kabupaten kota.
Lalu apa yang membedakan? Ada 4 parameter ini yang akan digunakan untuk menentukan daerah berlakunya.
Yaitu angka kematian yang berada di atas rata-rata nasional, yaitu di atas 3%.
Dan kemudian angka kesembuhan yang berada di bawah rata-rata nasional.
Ini atau tepatnya di bawah 82%, di mana kasus aktif juga ini yang berada di atas rata-rata nasional atau di atas 14%.
Dan angka keterisian rumah sakit untuk ICU dan juga ruang isolasi di atas 70%.
Nah, kita lihat ini seperti apa sih kalau mau lihat lebih jelasnya di Jawa Barat misalnya.
Ini ada beberapa kota yang masuk dalam kriteria seperti Kota Bandung, Kabupaten Bandung Barat, Cimahi, Kota Bogor.
Lalu DKI Jakarta ini secara keseluruhan bisa diberlakukan.
Dan kita lihat di Jawa Tengah ini ada Semarang Raya, Solo Raya, Banyumas Raya.
Nah, untuk di Jawa Timur sendiri ini ada Surabaya Raya dan juga Malang Raya.
Kalau di Bali ini ada dua, Kota Denpasar dan Kabupaten Badung.
Lalu di daerah istimewa Yogyakarta ini ada Kabupaten Sleman, Kabupaten Gunung Kidul, dan juga Kulon Progo.
Nah, kita lihat selanjutnya ini.
Lalu penerapannya atau penerapan pembatasan kegiatan masyarakat di Jawa Bali ini diajukan oleh pemerintah daerah.
Berdasarkan Peraturan Menteri Kesehatan Nomor 9 Tahun 2020.
Ini tentang pedoman pembatasan sosial berskala besar dalam rangka percepatan penanganan COVID-19.
Kriterianya apa saja?
Kriteria penerapan PPKM ini berlaku di 9 sektor.
Di mana sektor pertama yaitu kegiatan perkantoran.
Perkantoran ini semuanya dihentikan.
Sektor esensial yang dikecualikan.
Dengan protokol kesehatan yang ketat.
Di mana kapasitas dan protokol kesehatan yang ketat ya tentunya.
Lalu selanjutnya kegiatan belajar mengajar.
Ini akan dilakukan secara daring alias online.
Dan berarti PJJ.
Atau pembelajaran jarak jauh.
Ini masih dilakukan ya.
Nah, selanjutnya ini sektor esensial yang kita bahas tadi.
Ini berkaitan dengan kebutuhan pokok masyarakat seperti pasar misalnya.
Tentunya dengan pengaturan jam operasional serta kapasitas dan penerapan protokol kesehatan yang lebih ketat.
Catat loh, lebih ketat.
Nah, selanjutnya ini pusat perbelanjaan alias mall ini tetap buka.
Ini diperbolehkan untuk buka khusus untuk kebutuhan pokok.
Maka kali ini jam operasional ini dibatasi hanya sampai maksimal pukul 19.
Lantas bagaimana dengan restoran?
Nah, restoran ini diperbolehkan untuk makan di tempat ya.
Dan layanan pesan antar atau drive in, drive thru begitu ya.
Ini tetap diperbolehkan.
Selanjutnya ini tempat ibadah.
Lalu selanjutnya bagaimana penerapan protokol kesehatan menjadi sangat penting di fasilitas umum.
Dan juga kegiatan sosial budaya.
Ini tetap dihentikan sementara sama seperti PSBB.
Dan yang terakhir ini transportasi umum.
Ojek tidak boleh mengangkut penumpang.
Hari bebas kendaraan atau Car Free Day ini ditutup.
Maka kali ini hanya disebutkan bahwa akan diatur dengan ketat.
Namun belum dijelaskan secara detail.
Kemarin ada PSBB, sekarang ada PPKM.
Tetapi terlepas.
Dari namanya yang
Beragam dengan segala.
Pembatasan yang.
Baru saja kita
Bahas tadi, Anda sudah siap belum?
Untuk peraturan baru ini?